Ke informasi komoditas, Indonesia bersama sejumlah negara produsen sawit lainnya semakin gencar melawan praktik diskriminasi penggunaan produk biodiesel atau CPO.
Negara-negara produsen minyak sawit memandang rancangan aturan Komisi Eropa yang mengisolasi CPO sebagai kompromi politis di internal Eropa.
Ancaman terhadap pasar ekspor sawit Indonesia masih menghantui RI dan sejumlah negara produsen sawit lainnya.
Larangan Uni Eropa terhadap minyak sawit dalam bentuk biofuel lewat konsep Indirect Land Use Change ILUC secara ilmiah masih dipertanyakan.
Para menteri pada pertemuan negara produsen minyak beberapa waktu lalu menilai bahwa aturan ini merupakan cara Uni Eropa mengisolir dan mengecualikan minyak sawit dari sektor biofuel.
Kebijakan ini diklaim untuk menguntungkan minyak nabati lainnya yang diproduksi negara Uni Eropa.
Sejumlah pakar ilmiah menilai minyak sawit memiliki keistimewaan yang tinggi dibanding minyak nabati lainnya.
Hal inilah yang ditenggarai mendorong negara-negara maju selalu menekan komoditas sawit.
Lebih lanjut, Indonesia bersama dua negara produsen minyak sawit lain yaitu Malaysia dan Kolombia sepakat untuk mengirim joint mission ke Uni Eropa dalam rangka menghadapi kebijakan diskriminatif Uni Eropa.
Para menteri sepakat untuk membentuk dan mengirim joint mission ke EU.
Untuk menyuarakan isu ini kepada otoritas terkait di sana.
Para menteri sepakat untuk terus menentang rancangan peraturan tersebut melalui konsultasi bilateral.
Antara lain melalui ASEAN, WTO, dan forum lainnya yang tepat.
Setuju dengan sikap pemerintah Indonesia yang secara tegas meminta Uni Eropa tidak mendikte masalah kehutanan dan isu deforestasi sawit.
Bima menggarisbawahi Indonesia dapat melakukan tekanan secara diplomatik dan realisasi produk dalam perdagangan internasional.
Apabila Uni Eropa masih terus menghambat ekspor sawit ke Uni Eropa.
Kita bisa melakukan tekanan baik secara diplomatik ya, maupun tekanan dalam hal retaliasi produk.
Sementara itu, ekspor turunan CPO biodiesel meningkat.

dari satu ratus enam puluh empat ribu ton pada dua ribu tujuh belas menjadi satu lima puluh enam juta ton di dua ribu delapan belas
Peningkatan ekspor biodiesel ini disebabkan Indonesia yang sebelumnya memenangkan kasus tuduhan anti-dumping biodiesel oleh Uni Eropa di WTO.
Namun sebaliknya, ekspor minyak mentah sawit crude palm oil turun dari 7,16 juta ton pada 2017 menjadi 6,56 juta ton di 2018.
Hal ini seiring dengan harga rata-rata CPO 2018.
Juga turun dari tahun sebelumnya.
Turunnya harga ini salah satunya disebabkan oleh daya beli melemah karena regulasi negara tujuan ekspor.
Berkurangnya ekspor turut berimbas pada penurunan devisa dari sektor minyak sawit Indonesia.
Negara-negara produsen minyak sawit CPOPC terus memantau rancangan akhir regulasi yang dibahas di Parlemen Eropa.
Para anggota CPOPC juga sepakat untuk terus berkolaborasi dengan organisasi multilateral untuk meningkatkan kontribusi minyak kelapa sawit.